Kamu tuh gak boleh terlalu gitu sama Rena.
Cuma ya itu deh.
Pokoknya kamu kalau ada kesempatan.
Kamu ngomong sama Rena ya, kamu minta maaf sama dia.
Selamat siang, Mbak.
Siang, Pak.
Saya mau bertemu dengan Pak Aldebaran.
Baik, ditunggu ya, saya telepon dulu.
Sekretarisnya Pak Aldebaran.
Permisi, Pak Al. Ya, Bel. Bu Rosa.
Ada tamu, Pak Sanusi.
Suruh masuk aja.
Ah ya baik, kalau gitu saya panggilkan dulu ya, Pak.
Eh, ada Bu Rosa juga di sini, Bu.
Iya, Pak Sanusi, silahkan duduk.
Ini barang dari.
Pak Hartawan yang saya ambil.
Dari brankas. Silakan, Pak.
Terima kasih, Pak Sanusi.
Ada yang harus saya lakukan lagi, Pak?
Tidak, udah cukup.
Ya, silakan Pak Sanusi. Thank you.
Sebenarnya apa sih yang kamu mau cari dari barang-barang papa nih?
Aku juga belum tahu, Ma.
Aku mau cari tahu kenapa papa simpen ini semua.
Boleh Mama cek agendanya?
Yang ini kontrak kerja perusahaan papa sama rekannya.
Di sini juga.
Soal kerjaan semua, Al.
Dia selalu detail.
Papa kamu tuh selalu detail menulis semuanya di sini.

Kok mati, Al?
Aku juga gak tahu, Ma.
Gak apa-apa kok, sebentar lagi paling genset juga nyala.
Tunggu sebentar ya.
Iya, baik. Makasih ya, Pak.
Ini lampu kenapa nggak nyala? Genset.
Kenapa? Kenapa nggak dinyalain gensetnya?
Barusan aja engineering telepon saya.
Katanya ada konsleting.
Makanya semua listrik dipadamkan.
Karena takut kebakaran.
Dan bakal dinyalain lagi setelah.
Semua proses perbaikan selesai.
Ya udah, makasih ya.
Felis bilang katanya ada konslet.
Jadi nggak berani nyalain genset, takut konslet juga, mah.
Apa dirapin aja, kita lihat di rumah aja nanti deh.
Tapi ini lantai 20, Ma.
Lift juga pasti mati, nggak mungkin hidup.
Ya lewat tangga darurat aja.
Daripada nunggu di kantor kamu.
Nunggu lampunya nyala bisa 2 jam lagi.
It's so dark, gelap sekali.
Udah di rumah aja, just keep it, beresin.
Mulai hari ini kamu udah bisa sama mama terus.
Udah bisa deket-deket mama, seneng kan?
Akhirnya gue bisa sama Keisha.
Ini harusnya Nino juga ada di sini.
Kumpul bertiga sama Keisha.
Pasti rasanya indah banget.
Untung tadi Elsa nggak turun dari mobil.
Kalau dia turun, pasti sekarang dia udah ketangkep sama polisi.
Dan pisah dari Keisha.
Tapi Nino berarti udah tahu ya.
Gimana kalau Nino berhasil temukan Elsa di sini?
Gelap banget sih, iya. Mama bener masih kuat? Iya, kuat kok. Banget sih ya.
Ya Allah.

aduh ya allah
Itu heelsnya dibuka aja.
Pegang dulu.
Aduh, ya Allah, untung aja.

udah ya ini sih aku yang pegang ini
Yaudah.
Coba kita ke puskesmasnya kemarin ya.
Setelah Mama pikir-pikir.
Bu Sarah sama Pak Surya bohong ya?
Soalnya mereka bilang mereka itu udah pergi ke puskesmas Kayu Arum.
Dan Elsa nggak ada.
Tapi kan sebenarnya Elsa ngelahirin di sana.
Mama jangan suuzon ya.
Mungkin aja kemarin itu.
Kan suster tadi bilang.
Namanya Putri, bukan Elsa.
Tapi Mama yakin kalau mereka tahu, Pa.
Mungkin aja mereka buru-buru pulang ke Jakarta itu buat alasan aja.
Pakai bilang kerampokan segala.
Aku coba telepon Papa Surya buat mastiin.
Apa mereka tahu soalnya atau enggak?
Coba kamu telepon Pak Surya.
Tapi kamu speaker ya.
Supaya kita semua bisa dengar, oke?
Lumayan juga ya.
Ini udah sampai belum sih?
Tante aku itu.
Ya dikit sih.
It's okay, gak apa-apa.
Bisa pakai heels ya?
Sini taruh aja.
Mama pakai.
Lumayan juga ya.
Kan aku udah bilang.
Habis gimana daripada nunggu kelamaan.
Sekali-sekali gak apa-apa.
Juga.
ini udah selesai
Jendelanya sudah selesai.
Ya, ini Mas.
Ya. Kalau gitu.
Permisi ya. Terima kasih, Pak.
Jadi udah selesai.
Udah semua, udah aman sekarang kita.
Aduh, aku ngeri deh kalau ada rampok-rampok lagi kayak gitu, Pak.
Udah kamu tenang aja, insya Allah sekarang lebih aman.
Sekarang kita mau ke mana? Mau ke Bandung lagi cari Elsa?
Iya, ya kita ke Bandung lagi ya.
Kita ke Bandung cari Elsa.
Nino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sudah, sudah. Aku udah dapat kabar soal Elsa dan ternyata memang benar, Pak.
Kalau Elsa itu dirawat di puskesmas Kayuaro.
Kemarin papa ke sana, papa tanya sama perawat di depan.
Gawat, Elsa ketahuan.
Sudah membuktikan sendiri dan mengkonfirmasi sama suster.
Elsa memang dirawat di situ, tapi bukan pakai nama Elsa.
Pakai nama Elizabeth Putri, Pak.
Dan ternyata Elsa sudah melahirkan, Pak.
Terus sekarang gimana, No?
Kasih teleponnya ke.
Papa mau ngomong sebentar.
Papa beneran gak tahu, Pa.
Papa beneran gak tahu kalau Elsa itu udah melahirkan, Pa.
Enggak, no. Ini Papa baru tahu dari kamu.
Aku nggak tahu pasti, Pak, tapi Elsa nggak sama aku.
Elsa udah pergi sama Ricky, Pak.
Karena sekarang aku dapat informasinya, rencananya aku mau lapor ke polisi kalau Elsa masih hidup, Pak.
Oke, No, kamu hati-hati ya. Salam buat orang tua kamu, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sama papa dapat salam dari Papa Surya.
Dan ternyata memang benar.
Papa Surya sama sekali nggak tahu kalau Elsa sudah melahirkan.
Elsa masih hidup, dia selamat.
Dan dia sudah melahirkan.
Aku udah tahu, Pak.
Aku gak kasih tahu soal ini sama kamu, Pak.
Elsa masih hidup.
Terus Nino ketemu Elsa di mana, Pa?
Di Puskesmas Kayu Arum.
Gak ketemu Elsa, Ma.
Elsa udah pergi sama Ricky.
Oh, jadi Nino nggak sama Elsa berarti sekarang?
Yang aku bingung kenapa Elsa nggak ngabarin ke kita ya.
Kalau dia masih hidup ya, Ma.
Apa dia takut kita lapor ke polisi?
Ya pastilah, Pa.
Kan papa tahu Elsa itu gak mau balik lagi ke lapas.
Tapi mau gak mau, suka gak suka dia harus menjalani sisa hukumannya, Ma.
Kan tahu.
Dulu Andin juga begitu.
Kita sekarang ke Bandung.
Kita ke Bandung ketemu sama Elsa ya.
Aku ambil kunci mobil dulu aku.
Aku bersyukur Elsa masih hidup.
Tega sekali Nino.
Melaporkan istrinya yang baru melahirkan ke polisi.
Aku harus kabarin Ricky sekarang.
Ricky harus lebih hati-hati.
setelah cek nya
Bener firasat gue.
Gue harus cepatnya bawa Elsa pergi dari kontrakan ini.
Tapi kan Keisha masih di inkubator.
Memang ada cintanya dia sama si Elsa.
Kan tadi udah nyusu.
Mama di sini sayang.
Anak siapa sih itu berisik banget.
Ganggu.
Keisha kenapa ya?
Sampai segitunya nangis.
Keisha kenapa, Sa?
Iya nih, gue juga gak tahu.
Dari tadi nangis, padahal gue udah nyusuin.
Kita harus di dalam aja ya. Di sini dingin soalnya. Ya.
Keisha, kamu apa? Ini kenapa ya, Rick? Woi.
Berisik banget sih lo.
Gak usah marah-marah, bisa gak sih?
Saya juga stres kali.
Habisnya dia teriak-teriak kayak gitu.
Makanya urus anak lo yang benar.
Jangan ganggu orang lain.
Gue kayak kenal suara itu.
Berisik banget sih lo.
Gak usah marah-marah bisa gak sih?
Saya juga stres kali.
Habisnya dia teriak-teriak kayak gitu.
Makanya urus anak lo yang benar.
Jangan ganggu orang lain.
Gue kayak kenal suara itu.
Kamu kenapa, Nak? Jangan nangis dong.
Berita gue kan muncul di TV.
Kalau dia ngenalin gua.
Bisa panjang urusannya.
Gak usah marah-marah bisa gak sih?
Saya juga stres kali.
Suara cewek tadi.
Kayak nggak asing ya.
Kayaknya.
Nino.
Laporin gue ke polisi.
Seperti dugaan gue, Sa.
Nino bakal ngelaporin lo ke polisi.
Terus gue harus gimana dong, Rick? Gue gak mau di penjara ya.
gue gak mau di penjara ya
Sama Keisha. Gue gak mau pisah, sayang.

nah jadi gini
Sementara kita cari cara supaya bisa keluar dari Bandung.
Nah, sekarang kita periksa dulu kenapa Keisha bisa nangis seperti ini ya.
Popoknya belum diganti ya?
Keisha pulang.
Terus gimana nih bersihinnya?
Gua kan nggak tahu.
Lu ibunya juga.
Iya, tapi gue gak pernah kayak begini.
Dibersihin ya.
Sebentar ya.
Iya, ini lagi dibersihin.
Jadi Bapak melaporkan saudari Elsa, dia masih hidup dan sekarang posisinya melarikan diri bersama Ricky.
Silakan Pak, tanda tangani berkas laporan ini.
Dan kami akan segera menindaklanjuti untuk pencarian.
Enggak, aku nggak tahu sih.
Menurut Kak Michi gimana?
Jadi tadi mamanya Mas Randy nelfon.
Terus ngasih tahu kalau Mas Randy itu lagi sakit.
Terus aku disuruh ke sana.
Menurut Kak Michi aku datang atau enggak?
Kalau kamu masih peduli sama Randy ya sebaiknya kamu datang dong.
Kamu harus jagain Bella ya.
Dia lebih membutuhkan kamu daripada aku.
Hubungan kita gak akan baik-baik aja, Mas.
Kalau kita biarin Bella menderita.
Aku.
Tapi kalau aku datang berarti aku gak konsisten banget dong.
Aku gak komit banget dong sama keputusan aku.
Kalau menurut aku ya.
Kamu itu kan masih calon istrinya Randy.
Jadi kalau dia sakit.
Ya harusnya kamu dong yang rawat.
Lagian juga Jessica masih di ICU kan?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Udah gak mimisan lagi kan?
Jangan bikin mama panik lagi.
Kayak ada suara oma deh.
Aduh, hati, hati, hati, hati. Awas, awas kena hidungnya. Kena.
Hidungnya nanti lagi ya.
Sekarang malah cukupkan.
Apa ya? Udah.
Ziarah juga, Mas?
Terus tadi kamu ke makam mamaku nggak?
Papa mandi dulu, Papa beres-beres dulu ya.
Nanti perutnya sakit.
Jangan. Ngerti ya? Jangan diulangin ya.
Mama kamar dulu ya, Andin ya.
Oma kamar dulu ya.
Tapi lain kali jangan diulangin lagi ya.
Kamu tuh gak boleh terlalu gitu sama Rena.
Takut Andin tiba-tiba baca.
Iya sih, cuma ya itu deh.
Pokoknya kamu kalau ada kesempatan.
Nanti aku bicara sama Rena ya.
Aku masuk dulu ya.
Kalau Rena sama Andin udah tidur ya.
Biar mereka gak curiga.
Gak mungkin di sini.
oke makasih ya
oke makasih ya
gak mungkin disitu
andi sering buka lagi ini